Pemerintah memutuskan tidak menerapkan PPKM level 3 serentak pada masa libur Natal dan Tahun Baru 2022.
Di tengah pandemi COVID-19 yang menunjukkan adanya perbaikan.
Keputusan ini disambut gembira sejumlah elemen pelaku usaha pariwisata di Bali.
Keputusan pemerintah mengubah skema PPKM level 3 serentak pada masa libur Natal dan Tahun Baru.
Disampaikan oleh Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Secara tertulis dalam siaran pers di laman resmi Kemenko Marves 6 Desember 2021.
Disebutkan pemerintah memutuskan membuat kebijakan yang seimbang.
Dengan tidak menyamaratakan penerapan PPKM level 3 di semua wilayah.
Hal ini dilakukan seiring dengan adanya perbaikan dalam penanganan pandemi COVID-19 di Indonesia.
Seperti yang disampaikan Menko Perekonomian Airlangga Hartarto.
Melalui laman resmi Sekretariat Kabinet RI 6 Desember lalu.
Kita lihat seluruh.
Provinsi relatif sudah lebih baik dari level assessment.
Itu level 4, 3, 2, dan 1 terus turun.
Ada dua di kabupaten levelnya di level 3, yaitu Bangka dan Teluk Bintuni.
Sedangkan di level 2 ada 163 dan level 1 ada 200.
Perubahan aturan PPKM level 3 serentak pada libur akhir tahun baru tersebut.
Disambut baik oleh pelaku bisnis pariwisata dan pengelola pusat belanja di Bali.
Selain berharap semakin banyak kunjungan,
Kegiatan libur tahun baru bisa diagendakan untuk menarik minat pengunjung.
Sangat excited ya dengan data juga terlihat bahwa masyarakat.
Terutama domestic tourist sudah banyak datang ke Bali di bulan November ini.
Kami berharap dengan adanya niat pemerintah untuk membatalkan rencana PPKM level 2 di Nataru periode.
Kami sangat menyambut dengan baik, harapannya masyarakat atau tamu yang datang ke Bali atau ke Bluechuck ini akan semakin membaik.
Kami sebagai pelaku pariwisata khususnya di Bali menyambut baik mengenai rencana pembatalan pelaksanaan PPKM level 3 dari pemerintah.
Tentunya ini merupakan angin segar untuk kami, sehingga kami sudah bisa mulai merancang kegiatan-kegiatan yang akan kami lakukan selama periode Natal dan Tahun Baru nantinya.
Bali saat ini menerapkan PPKM.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bali.